Per 1 Juli 2020 atau hari ini, iuran BPJS Kesehatan naik.
Kenaikan tarif iuran ini tidak berdampak signifikan terhadap keikutsertaan peserta BPJS Kesehatan di wilayah Surabaya.
Presiden Jokowi kembali menaikkan iuran peserta BPJS Kesehatan Mandiri atau pekerja bukan penerima upah.
Jika semula iuran peserta mandiri kelas 1 dari Rp80.000 menjadi Rp150.000.
Untuk kelas 2 dari Rp51.000 menjadi Rp100.000.
Sementara peserta mandiri kelas 3 masih bisa menikmati tarif lama yaitu Rp25.500.
Karena ada bantuan subsidi dari pemerintah.
Sementara di kantor cabang BPJS Surabaya, di hari pertama penyesuaian iuran belum tampak imbas yang signifikan.
Terutama perpindahan kelas layanan peserta.
Saat ini di BPJS Surabaya terdapat ada 2,4 juta peserta aktif.
Juta di antaranya adalah peserta dengan layanan kelas.
3. Imbas dari tadi perubahan Perpres 64 ini relatif nggak terlalu.
Besar lah ya.
Karena masyarakat juga tadi rasanya memang yang memilih haknya kelas 1, kelas 2 tentunya orang yang mampu lah menengah ke atas.
Sehingga nggak banyak kalau kita lihat yang fenomena berbeda dengan yang sebelumnya ya.